Sekitar 90 warga dari Pulau Jawa yang disandera kelompok bersenjata.
Telah dievakuasi dari Kampung Utikini, Distrik Tembagapura, Timika, Papua.
Mereka akan segera dipulangkan ke kampung halamannya masing-masing.
Petugas gabungan TNI dan Polri berhasil mengevakuasi 90 warga.
Yang berasal dari berbagai daerah di Pulau Jawa.
Seperti Demak, Lamongan, Kebumen, Banyuwangi, dan daerah lainnya.
Mereka bekerja sebagai pendulang emas di sungai desa Utikini, Banti, dan Kimbeli.
Warga ini ditampung oleh Kerukunan Jawa Bersatu Kabupaten Mimika untuk didata.
Pasca penyanderaan, warga mengatakan
Kelompok bersenjata telah mengambil uang warga sebesar 107,5 juta rupiah.
Gram emas dan 200 unit telepon genggam.
Kita kan disandra selama hampir satu bulan ya.
Ya, kita keluhkan di sana kemarin itu waktu belum ada penyelamatan ya.
Warga akan segera dipulangkan ke kampung halaman masing-masing.
Kerukunan Jawa Bersatu akan berkoordinasi dengan Pemda Mimika dan Pemda masing-masing warga.
Yang sudah final ada sekitar 90 orang pengungsi.
Sementara itu ratusan aparat TNI dan Polri masih bersiaga di kampung-kampung di Tembagapura.
Guna memulihkan keamanan di kampung-kampung tersebut.
Saiman, Timika, Papua.
Lima perwira TNI yang memimpin operasi gabungan pembebasan sandera di Tembagapura, Timika, Papua.
Menolak kenaikan pangkat.
Alasan penolakan itu karena merasa membebaskan sandera adalah tanggung jawab mereka.
Hal itu disampaikan oleh Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Dalam rekaman video yang diunggah akun Puspen TNI di kanal YouTube pada Sabtu kemarin.
Kenaikan pangkat diberikan kepada 6.

Yang membebaskan sandera di Tembagapura, Timika, Papua.
Karena menolak kenaikan pangkat.
Kelima perwira itu kemudian diberi latihan khusus mendahului rekan setingkatnya.
Sebelumnya, sekitar 500 warga lokal dan pendatang yang sebelumnya menolak.
Kini bersedia dievakuasi.
Rencananya mereka akan dievakuasi menggunakan bus anti peluru pada Senin esok.
Lima perwira diwakili oleh komandan upacara menyampaikan bahwa keberhasilan adalah milik anak buah.
Kegagalan adalah tanggung jawab para perwira.
Sehingga secara halus mereka menolak untuk menerima kenaikan.